Bahwa tujuan dari pengaturan-pengaturan ini adalah untuk melindungi hak-hak pencipta.
Dan pemilik hak terkait. Ya. Dan perlindungan ini harus sifatnya fair. Dan kami pemerintah membantu.
Para pencipta dan pemilik hak terkait agar hak-hak royaltinya itu betul-betul diterima dengan baik.